Wakil Menteri Agama Zainut Tauhid mengatakan larangan penggunaan cadar dan celana cingkrang bagi pegawai negeri sipil tidak perlu ditanggapi emosional dan berlebihan.
Larangan diberlakukan sebatas di lingkungan Kemenag untuk menertibkan dan menegakkan disiplin pegawai.
Zainut menyebut penegakan larangan pemakaian cadar dan celana cingkrang tidak perlu dikaitkan dengan hak privasi seseorang, apalagi dengan kebebasan melaksanakan ajaran agama.
Tahu saya Pak Menteri tidak pernah ada bahasa melarang ya. Pak Menteri hanya memberikan satu isyarat bahwa khusus untuk ANS ya, ini memang ada aturan di dalam berpakaian.
Untuk itu kami akan memulai hal ini dari dalam terlebih dahulu.
Dari Kementerian Agama ya, apakah pelaksanaan ya peraturan yang berkaitan.
Dengan berpakaian itu sudah didakan atau belum. Ini lebih kepada penanaman disiplin aparatus pemerintah kita.
Bagaimana ini supaya masyarakat ini tidak terlalu menghebohkan gitu hal ini seperti apa gitu caranya? Iya.
Harus menangkap pesan dari Pak Menteri ini secara bijak, ya, secara dewasa. Ya.
Jangan mengedepankan emosional, jangan mengedepankan curiga, tapi ini harus dibangun dalam kerangka besar.
Bagaimana kita menata kehidupan kebangsaan kita.